Ini adalah bola basket yang dimainkan dengan cara yang berbeda. Jadi sisi entertainnya tinggi banget.
Gitu. Buat Richard sih gue bilang, kalau bilang pioneer yang bener pioneer.
Emang dia yang memulai dan dia konsisten di panggung itu sampai sekarang ya kan.
Ini adalah bola basket yang dimainkan dengan cara yang berbeda.
Jadi sisi entertainnya tinggi banget gitu.
Dari mulai lo bawa bola, dari mulai lo masukkan bolanya gitu.
Karena yang ngebedain street basketball sama basket fundamental kalau menurut gue.
Skillnya itu yang teman-teman di fundamental tuh kayak.
Kok bisa begitu ya gitu. Kok dribblenya bisa begitu ya gitu.
Jadi banyak trik yang tidak ada di basket fundamental.
Nah, itu yang ngebedain sih sebenarnya.
saya dari bandung
saya dari jakarta
saya dari jakarta
saya dari jakarta
saya dari jakarta
saya dari jakarta
saya dari jakarta
Kuliah di Bandung.
Terus tiba-tiba ada acara di Jakarta tuh, gue inget banget.
Ulang tahun Perbasi yang ke-50.
Tiba-tiba ada satu booth gitu, gue inget banget tuh, itu boothnya Satria Muda.
Itu dia setel.
Film Betamax masih waktu itu. Itu.
Dan gue akhirnya baru tahu.
Cuma 20 menitan lah.
Ini basket apa ya?
Akhirnya gue tanya, ini basket apaan?
Akhirnya gue meyakinkan diri gue kayak.
Ngomong gitu ke diri gue kayak,
Wah, gue harus jadi orang pertama di Indonesia yang bisa ngelakuin semua gaya itu.
Gue kan ada geng nih di kampus nih, tim basket kampus lah.
Japra, Kiting, Willy, Abah Matrix, ya kan.
Kita sempet main basket lah sering gitu.
Terus gue cerita ke mereka.
Itu gila banget, men.
Itu ada film Streetball N1 namanya.
Itu mereka kayak ngelakuin gerakannya tuh.
Men, lo belum pernah lihat deh gaya-gaya itu.
Nggak mungkin lah kita bisa kayak gitu, Cat.
Karena kan kita tangannya nggak panjang.
Itu orang kulit hitam tangannya panjang.
Jadi mereka kayak nempel gitu sama bola.
Nah, gue di situ kayak merasa kayak
Wah, berarti gue harus ngelakuin duluan nih.
Sampai akhirnya teman-teman gue percaya kalau bisa gitu.
Ah, nggak mungkin lah, Sen.
Kita mah biasa-biasa aja lah main basketnya lah.
Ini streetball Jap, ini keren gitu.
Emang enak gitu ya dilihat itu enak banget.
Cuman pas gue lihat gerakannya tuh yang di luar ini gue lah.
Yang basket konvensional biasa.
Ini udah crossover, passing begini, alley-oop dunk kayak gitu.
Aduh, itu keren banget sih.
Tapi pas gue lihat kayaknya di Indonesia enggak deh.
Bukan ragu lagi.
Itu kan levelnya kita mikirnya itu level African American lah.
Emang ototnya, muscle-nya beda kan.
Pasti bisa kalau mereka.
Karena kan gue nggak punya guru yang untuk ngajarin gue kan.
Jadi gue harus ngajarin, harus belajar sendiri.
Akhirnya gue belajar 5 gaya, berhasil.
Wah, gue seneng banget tuh.
Kayak nggak sabar gitu untuk ke kampus latihan basket.
Nunjukin trik yang gue punya itu di depan teman-teman gue yang nggak percaya itu.
Jaga gue ya, serius ya.
Gue rebut lah gini gini gini, tiba-tiba bola lagi dribble hilang.
Tek, gitu terus dia begini gini gini.
Terus gue liat, bolanya mana, Sen?
Lihat tuh di belakang lu, duk duk.
Lu dari mana itu? Gimana caranya?
Ternyata satu move yang dia keluarin itu adalah namanya hypnotizer.
Di mana dia gerakan awalnya itu adalah mendribble bola di behind the back.
Pada saat kita defense fokus ke bola, terus tiba-tiba bolanya itu hilang.
Karena dia lempar ke atas kan.
Tapi gerakan dia tuh masih aja seakan-akan dia mendribble bola.
Gitu.
Gokil banget dan kita langsung, "Hah? No."
Nah, udah saat itu jadi kayak teman-teman gue kayak, wah berarti kita bisa ya.
Akhirnya gue ajak teman-teman di kampus gue untuk, ya udah kita belajar yuk, kita download gitu.
Gue nggak sadar ada satu orang gitu dari Australia namanya Steve.
Dia ternyata nontonin gue gitu dari awal gitu sampai akhir.
Terus dia liatin gue nge-tricks gitu sampai ada satu bagian part yang gue lakuin tuh.
Ada satu orang di jaga gue.
Terus gue kayak, "Ah, ya udah coba aja."
Terus gue lempar bolanya di depan kepalanya dia gitu.
Gue sengajain lempar gitu.
Terus dia lihat bolanya ke atas.
Dia ambil, dia lompat, gue dodorin celananya.
Nah, itu tuh pecah tuh.
Itu semua anak-anak yang main di situ pada guling-gulingan, lari.
Karena mereka belum pernah ngeliat trik itu kan.
Terus tiba-tiba si Steve ini nyamperin gue gitu kayak,
Dia juga ikutan selebrasi gitu kayak.
Terus gue kayak, gue bawa cerita itu ke Bandung, ke teman-teman NHI gue ini.
Terus mereka kayak yang
Karena menurut kita lo main basket itu kayak orang gila lagi.
nah gue udah ngeliat
gue udah ngeliat
gue udah ngeliat
gue udah ngeliat
gue udah ngeliat
Same.
Nah, waktu itu bintang tamunya
Pat The Rock dan teman-teman lah.
Waktu itu dia lagi cukup naik daun lah Pat The Rock.
Ternyata itulah mulainya awan gelap gua.
Jadi waktu gue jaga Pat the Rock,
Dia kasih gue crossover sekali, gue ketipu.
Terus yang kedua dia crossover gue lagi.
Dan akhirnya gue
dan akhirnya gue slave
Dan begitu jatuh, wah itu bubar tuh.
Pedrock buang bola, Pedrock buang baju.
Terus dia keliling lapangan, terus gue ngerasa kayak
Ya udah, itu jadi ceng-cengan anak basket gitu lah.
Itu buat gue kayak awan gelap lah.
Gue kayak harus membalikan nama jelek gue gitu di
2006, di 2007-nya gue harus
Harus bikin sesuatu nih gitu.
Ya udah gue latihan.
Gue kepilih main di All Star, ya benar.
Gue jaga headache.
Gue stop, dia jatuh, gue buang bolanya.
Itu jadi kayak ngebalikin awan gelap gue yang tadinya.
Ada di bawah kepala gue nih kayak.
Wah, terang lagi.
Makanya streetball Indonesia lah itu mah.
Gilanya itu gini loh.
Untung mereka nggak punya podium gede.
Kalau itu rame banget gitu.
Jadi kita main tuh start jam 8 kalau nggak salah.
Kita bisa ending-ending itu jam setengah 12-an gitu.
Malam, tengah malam.
Jadi orang tuh datang pakai coat, pakai jaket.
Lapangan
Bagaimana basket jalanan mencapai masa keemasannya.
Di era awal tahun 2000-an, Bandung, Jawa Barat memang menjadi salah satu barometer utama perkembangan streetball di Indonesia.
Dulu tribunnya tuh di dalam kerangkeng, di dalam lapangan.
Kalau sekarang tribunnya kita bisa lihat kan, di luar lapangan.
Terus kalau dulu tuh atmosfernya playground banget.
Jadi kalau udah datang ke lapangan ini, itu tuh nuansa streetballnya dapat banget.
Kalau sekarang lebih dibikin artsy, lebih dibikin milenial.
Dari lapangan Saparua inilah lahir komunitas Future Streetball sebagai komunitas streetball pertama di Indonesia.
Berdirinya komunitas Future Streetball di tahun 2002 juga tak lepas dari peran Bayu Radityo.
Mantan pemain Satria Muda dan Garuda Panesia Bandung yang juga menyukai dunia streetball.
Kita dulu suka main basket di McD apa Sarijadi kan.
Terus ketemu Bayu Radityo lah di sana.
Nah, terus di situ kita jadi kenal lah sama Bayu lah.
Nah, terus Bayu bilang, nih gue lagi nyari nih anak-anak yang main streetball gini gitu.
Ya gue sih karena gue mengidolakan dia memang ya dari dulu ya.
Gue kayak, dan gue juga sering ketemu di 3 on 3 ya, gue akhirnya kayak ya menyetujui aja gitu ajakan dia untuk main di lapangan ini.
Ide untuk memberi nama Future Streetball.
Juga datang dari Bayu Radityo.
Gue inget banget waktu itu kita disuruh ngisi acara jadi bintang tamu lah kita lah.
Tapi kita belum punya nama nih.
Tiba-tiba Bayu Radio bilang, kenapa nggak Future aja ya?
Future Streetball kata dia.
Kenapa emang alasannya?
Karena nanti bola basket masa depan nih seperti ini nih mainnya.
Penuh dengan tricks, kreativitasnya tinggi.
Ya, gue sangat setuju dengan ide.
terus gue bilang yaudah deh
Future Streetball aja enak juga kok dilafalinnya, gue bilang.
Pertama kali ngisi acara.
Pertama kali kita dibayar juga, dapat duit dari acara itu.
100.000 untuk 15 orang.
Dan akhirnya kita, wah, cuma 100 ribu, ya udahlah ya.
Akhirnya kita foto tuh di Jonas Foto.
Nah, itu fotonya yang kemarin diambil tuh, ada tuh.
Nah, itu orang-orangnya tuh. Mengusung.
Benak para anggota komunitas Future Streetball. Mekah lah, Mekahnya streetball Indonesia lah itu mah.
Untung mereka nggak punya podium gede.
Kalau tuh rame banget gitu.
Jadi kita main tuh start jam 8.
kalau nggak salah
Jam setengah 12-an gitu.
Jadi orang tuh datang pakai coat.
Dulu suasananya nggak gini.
Di dalam tuh ada kayak tribun.
Pinggir-pinggir situ gitu.
Bahkan sampai di luar parkiran juga.
Mobil pada parkir untuk nonton kita main.
Kayak gitu sih ya.
Itu buat kita di main di depan orang-orang itu.
Ada kepuasan yang nggak bisa dinilai.
Hype-nya tuh beda gitu.
Ya, kita bukan siapa-siapa waktu itu ya.
Main basket.
terus ada yang nontonin dari mana mana gitu
Mana-mana gitu. Nah.
Untuk bisa memperkenalkan streetball.
Hingga ke seluruh Indonesia.
Anak-anak komunitas Future Streetball pun.
Membuat kompilasi video aksi-aksi mereka di lapangan.
Kita harus bikin mixtape.
Gimana caranya, Sen?
Kita harus punya handycam.
Karena waktu itu Bang Anwar yang banyak duitnya.
Bang Anwar beli handycam.
Kasetnya kita patungan.
Itu gue belain pakai.
Kamera yang handycam yang biasa.
Lu tau lah pernah lihat kayak gitu-gitu.
Yang kasetnya banyak banget tuh.
Kita kumpul-kumpulin satu-satu.
Cari yang bagusnya mana gitu.
Kalau sekarang trash ya.
Kita pilih-pilih satu-satu gitu.
Tapi itu menurut gua Hextos yang bikin awalnya dulu.
Dulu belum ada DBL.
Belum ada apa?
Itu jadi zamannya Hexos antar SMA.
Main di Pajajaran.
Kita jualan VCD tuh.
VCD kita mixtape volume 1.
SMA SMA seluruh Indonesia datang nih.
Mereka semua amazed gak ya?
Orang daerah Aceh, Bali gitu semua.
Terus penonton senang semua gitu loh.
Dengan aturan yang sedikit berbeda dengan basket konvensional.
Lapangan basket Saparua.
Menjadi ajang pembuktian skill dan mental.
Bagi siapa pun yang ingin bermain di sana.
Karena kita komunitas ya.
Siapa aja boleh main di Saparua gitu.
Lu kalah diceng-cengin lah.
Sampai pemain pro datang.
Dan bermain sama kita itu suatu kebanggaan sih.
Salah satunya Andre Ekayana.
Gue mau ada putaran di Bandung.
Gue datang lebih awal.
Gue mau main sama kalian.
Andri Ekayana adalah salah satu pemain.
Timnas dan bintang IBL dari klub Bima Sakti Malang.
Sepanjang 18 tahun karirnya di basket profesional,
Yayan juga dua kali meraih medali perak.
Bersama Timnas Basket Indonesia.
Di SEA Games 2007 dan 2000.
Dan emang saya udah niat.
Saya udah tahu tuh.
Beberapa temen emang infonya kan udah.
Saya sempat melihat.
Videonya yang level 1 kalau nggak salah.
Dan mereka kayak
Oh, ini keren banget.
Dan jiwa-jiwa nggak mau kalahnya itu ada.
Oh, saya ingin show up juga.
Saya bisa tuh main kayak gitu.
Walaupun saya pemain pro.
Udahlah, niat emang dateng.
Kayak judulnya kayak pengen nantangin.
Nantangin di lapangan.
Habis itu temen semua sampai sekarang.
Kehadiran Andri Ekayana di lapangan Saparua.
Dianggap sebagai salah satu pengakuan.
Virus streetball yang dibawa komunitas Future Streetball ini pun
Sukses menyebar hingga ke seluruh Indonesia.
Masa kemasan ya?
Ketika mixtape kita dibeli orang.
Ketika kita punya merchandise sendiri.
Dipakai sama anak-anak streetball lain di seluruh Indonesia.
Itu titik keemasan kalau menurut gue.
Sampai semua anak streetball di Indonesia itu.
Berat banget ya perjuangan gue untuk mempopulerkan streetball gitu.
Jadi yang gue dapet tuh itu gitu loh.
Ya gue mau terima kasih berkat orang-orang kayak gitu yang bikin gue jadi.
Makin semangat untuk.
Ini harus dikenal di seluruh Indonesia gitu.
Perjuangan Richard Insane dan teman-temannya di komunitas Future Streetball.
Untuk mempopulerkan streetball di Indonesia.
Namun, semua itu diraih lewat kerja keras dan jalan panjang yang berliku.
Gue dibilang topeng monyet.
Gue dibilang badut sirkus.
Naon ieu basket ilmu hitam ieu?
Jadi buat gue kayak
Berat banget ya perjuangan gue untuk mempopulerkan streetball gitu.
Jadi yang gue dapet tuh itu gitu loh.
Ya gue mau terima kasih berkat orang-orang kayak gitu yang bikin gue jadi.
Makin semangat untuk
Jadi barang nih.
Ini harus dikenal di seluruh Indonesia gitu.
Selang 20 tahun kemudian.
Richard pun tetap konsisten menekuni dunia basket.
Lewat Asosiasi Bola Basket Seni Indonesia atau APSI.
APSI yang berdiri sejak tahun 2015 ini.
Lebih menaungi kegiatan freestyle basketball atau basket gaya bebas.
Meski sebenarnya ada benang merah dan kemiripan.
Kepikirannya ingin jadi sebuah wadah buat teman-teman freestyle basket.
Untuk bisa memacu lagi potensinya gitu loh.
Kalau freestyle tuh lebih ke arah lo.
Bagaimana caranya lo mengekspresikan diri lo lewat bola basket?
Diiringi dengan alunan musik.
Jadi lo nggak perlu ring basket untuk masukin bola.
Jadi cuma bola dan musik.
Jadi bedanya adalah kalau di freestyle lo juggling bola,
Kalau di streetball lo ada finishingnya.
Sesuai dengan namanya,
Dalam freestyle basketball atau basket gaya bebas,
Kreativitas dalam melakukan gerakan menjadi faktor penting dalam penilaian.
Salah satu freestyler basket Indonesia anggota APSI yang berprestasi.
Adalah Andreas Niko.
Di tahun 2018, Niko mengikuti kejuaraan dunia freestyle basket di Taiwan.
Dan menduduki peringkat 8 dari 80 peserta.
Dasar dari para freestyler basket ini pun cukup beragam.
Ananda Limo misalnya.
Ia adalah seorang dancer.
Lebih baik bisa basket konvensional dulu.
Soalnya beberapa basic ada di situ.
Dan itu bakal kepake di freestyle basket nanti.
Selanjutnya bakal ngulik di YouTube sih paling kita amati.
Gitu doang sih paling.
Soalnya di freestyle basket itu harus bisa nyiptain original trick.
Yang paling menarik itu yang jelas pertama trik-triknya.
Yang bikin banyak banget trik-trik yang nggak masuk di akal.
Yang paling menarik sih ya trik-trik gilanya itu.
Konsistensi Richard di dunia streetball membuatnya meraih pencapaian.
Yang bahkan tidak semua pemain basket profesional di Indonesia mampu meraihnya.
Sebuah brand sepatu lokal.
Mendesain khusus dan memproduksi signature shoes bagi Richard Insane.
Nggak datang seperti itu sih kalau menurut gue.
Lo kan harus ada loyalitas kan di situ kan.
Harus ada dedikasi dan kerja keras kan.
Untuk bisa akhirnya lo mempunyai sebuah signature shoes misalnya.
Atau lu dibikinin sepatu sama brand tertentu misalnya.
Ya buat gue ini sebuah pencapaian yang nggak semua pemain basket punya.
Dan ini adalah mimpi semua pemain basket kalau menurut gue.
Tapi gue punya sepatu sendiri loh yang ada nama gue di lidahnya dan nomor punggung gue.
tidak ada penampilan
Tak hanya itu, Richard pun sempat memberikan sepatu tersebut pada Menparekraf Sandiaga Uno.
Yang kebetulan juga memiliki hobi bermain basket.
Dan barang lo itu dipegang sama menteri.
Banyak lagi produk-produk yang pengen banget dipegang doang sama Pak Menteri.
Sepatu gue bukan cuma dipegang.
Dipakai di lapangan bareng gue main basket. Itu.
Itu nggak dibayar sama uang.
Itu tuh sebuah pencapaian juga buat gue gitu.
Dan dia di akhir bilang,
Sepatunya enak banget, insane.
Apalagi gitu loh.
Suka atau tidak suka,
Streetball yang selama ini ditekuni oleh Richard dan kawan-kawannya di komunitas Future Streetball.
Membawa sedikit perubahan pada gaya bermain basket konvensional.
Di tengah kesibukannya masing-masing,
Para anggota komunitas Future Streetball ini pun hingga saat ini masih terus menjalin komunikasi satu sama lain.
Dan sebagai salah satu pionir di dunia streetball,
Kegigihan dan loyalitas Richard akhirnya membawanya menjadi salah satu ikon dan legenda streetball tanah air.
Jadi buat Richard sih gue bilang.
Kalau bilang pioneer, yang benar pioneer.
Cuma orang taunya dia Richard N1 gitu.
Gitu. Padahal sebelum itu, jauh sebelum itu dia udah begitu.
Mungkin orang pada nggak tahu itu.
Jadi gue tau dia dari Rawamangun, dia udah ngedunk segala macem, dribbling gitu-gitu.
Udah dari dulu, men, gitu.
Udah dari dulu.
Khususnya dia pingin selalu masih bikin tampil, masih ini.
Nggak tahu ya, mungkin julukan apa ya Mas.
Orang melihatnya itu gitu loh.
Orang nyebut insane aja udah.
Ya istilahnya awal streetball ya dia gitu.
Maksudnya yang buat rame streetball awal dia gitu.
Makanya sekarang bertahan, mungkin dia melihat itu sebagai
Apa ya istilahnya?
Kekuatan dia juga gitu.
Emang dia yang memulai.
Dan dia konsisten di panggung itu.
Dari awal saya kenal dia di streetball.
Sampai sekarang dia masih konsisten.
Dan emang dia jagonya di situ.
Keren, salut buat Richard.